Anda kembali bersama CNN Indonesia Newsroom.
Pemprov DKI mengimbau warga untuk tidak lakukan libur panjang untuk berwisata keluar kota pada akhir Oktober 2020.
Hal itu mengantisipasi terjadinya peningkatan paparan COVID-19 di wilayah ibu kota.
Menurut Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria menyatakan bahwa dari pengalaman tim gugus tugas COVID-19.
Pemprov DKI selama 2 bulan terakhir, penggunaan libur panjang keluar kota menjadikan kasus positif COVID-19 meningkat secara signifikan.
Sehingga Riza meminta agar warga Jakarta menggunakan libur panjang yang terjadi pada 28 hingga 30 Oktober mendatang.
Untuk tetap berada di rumah agar menjaga kesehatan dan menghindari paparan COVID-19.
Memang di akhir bulan ini ada libur panjang yang kalau kita pengalaman dari
Beberapa bulan yang lalu, dua kali libur panjang itu, ketika libur banyak sekali masyarakat kita yang keluar kota.
Sehingga menimbulkan peningkatan penyebaran.
Makanya kita himbau masyarakat Jakarta sedapat mungkin berada tetap di rumah.
Sekalipun libur panjang, untuk menjaga kesehatan kita bersama.